Capres Pemilu 2024 Anies Baswedan memuji konsistensi Partai Keadilan Sejahtera dalam berdemokrasi.
Termasuk saat berada di luar pemerintahan dan menjadi oposisi pemerintah.
Anies menyebut soal konsistensi PKS dalam berdemokrasi.
Dalam sambutan Halal Bihalal serta tasyakuran milad ke-22 tahun PKS di Jakarta kemarin.
PKS tidak hanya siap berada dalam pemerintahan, tapi juga di luar pemerintahan sebagai oposisi.
Tahun PKS berjuang dan 22 tahun itu diiringi dengan catatan rekam jejak konsistensi.
Berdemokrasi itu salah satunya adalah siap untuk berada di dalam pemerintahan.
Dan selalu siap untuk berada di luar pemerintahan.
PKS telah memberikan keteladanan berdemokrasi dengan menunjukkan sikap.
Ketika berada di dalam posisi.
Pemerintah jalankan tugas dengan sebaik-baiknya, dan ketika berada di luar konsisten untuk menjadi mitra sebagai oposisi.
Terkait posisi PKS, Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh menyebut
Jika semua pihak bersatu akan lebih baik dalam menghadapi permasalahan bangsa.
Namun Nasdem menyerahkan keputusan sepenuhnya di internal PKS.
Otoritas sepenuhnya kan ada di kawan-kawan di PKS. Ya.
Saya semuanya baik, masalah bangsa ini begitu kompleks.
Semakin memungkinkan kita mengajak para pihak untuk bersatu.
Di dalam mengatasi permasalahan-permasalahan kehidupan kebangsaan kita, pada prinsip dasarnya itu baik.
Sementara itu, PKS mengaku telah menjalin komunikasi intens dengan Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Namun demikian, PKS memastikan siap jika harus berkoalisi maupun beroposisi.
Kan udah pada kebagian, tinggal PKS nanti juga kebagian juga.
Sudah dialog, tinggal diatur jadwal.
Ikan sepat, ikan gabus lebih cepat, bagus.